Presiden Joko Widodo didampingi Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo meninjau lahan food estate di Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur pada Kamis.
Penanaman perdana jagung di kawasan ini menggunakan teknologi pertanian modern.
Penanaman perdana jagung bersama petani.
Di lahan food estate di Desa Fatuketi, Kecamatan Kakuluk Mesa, Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur, guna mempercepat peningkatan perekonomian masyarakat pelosok perbatasan lintas negara serta mendukung ketahanan pangan nasional. Sore hari ini saya berada di Kabupaten Belu, Provinsi Nusa Tenggara Timur, NTT.
Kita di sini baru saja membuka lahan seluas kurang lebih 53 hektare yang akan kita tanami jagung.
Dan juga untuk airnya kita menggunakan sprinkle.
Dan airnya berasal dari bendungan yang telah kita resmikan, yaitu bendungan Rotiklot.
Dan dari sinilah nanti kita akan perluas sampai seluas 500 hektar.
Kalau itu nanti berhasil dan produksinya bagus, kita akan melompat ke daerah.
Yang juga ada lahan datar seperti ini seluas 15.000 hektare.
Pembukaan food estate ini merupakan salah satu terobosan dalam membangun kemajuan pertanian.
Di satu hamparan luas dengan menggunakan teknologi modern.
Penggunaan teknologi modern untuk mempermudah menganalisa kekurangan dan keunggulan lahan.
Saya meyakini ini akan memperbaiki kesejahteraan masyarakat di NTT.
Khususnya di Kabupaten Belu.
Tetapi juga akan memperkuat ketahanan pangan nasional kita karena ada lahan-lahan baru yang dibuka.
Seperti di Provinsi NTT, Kabupaten Belu, seperti yang kita lihat sore hari ini.
Kita harapkan ini nanti hasil per hektarnya bisa kita lihat, kemudian kita hitung.
Petani mendapatkan keuntungan berapa, dan setelah itu akan kita perlu.
Itu, Mentan Syahrul mengatakan perluasan areal harus terus diupayakan pada tahun ini.
Dengan mengintegrasikan laju pertanian dari hulu hingga hilir,
Food Estate Belu diharapkan mampu meningkatkan ketahanan pangan, gizi, dan kesejahteraan petani.
Syahrul menyebut pengembangan kawasan food estate seluas 559 hektare di Kabupaten Belu.
Tersebar di empat kecamatan.
Yakni Leosama, Manleten, Umaklaran, dan Kecamatan Fatuketi.
Yang terdiri dari pengembangan padi seluas 411 hektar dan jagung seluas 148 hektar.
Kegiatan pengembangannya dilakukan secara bertahap dari mulai tahun 2021 hingga
2024. Kita masuk musim tanam 3 ini mulai menghasilkan 53 hektar itu bahkan bisa mencapai hampir 500 juta.
Oleh karena itu, dari tadinya tidak menghasilkan.
Sekarang ini udah seperti ini dan hasilnya luar biasa.
Mentan juga mengharapkan usaha pertanian yang terintegrasi hulu hilir berbasis kawasan dan klaster.
Menurut kesesuaian agroekosistem dapat tercipta dan dikembangkan pada kawasan tersebut.
Dengan demikian, tata kelola mulai dari pra hingga pasca panen ke depannya terus meningkat.
Presiden mengapresiasi banget dan meminta saya untuk mengembangkan ini.
Bahkan ini tahun kita masuk 500 sampai 1000 hektar.
Kurang lebih seperti itu, dan kemudian akan mengembangkan sampai belasan ribu hektar di NTT ini.
Kita berdoa semua bisa jalan dengan baik.
Turut hadir dalam kunjungan ini Menteri Sekretaris Negara Pratikno,
Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin.
Gubernur NTT Victor Bungtilu Laiskodat dan jajaran Eselon 1 Kementerian Pertanian.